Perayaan 1 Muharram tak hanya diperingati dengan aneka grebeg suro.
Di Bondowoso, 1 Muharram menjadi ajang perkenalan hasil petani kopi Ijen Raung.
Yang terkenal dengan kopi arabikanya.
Festival ini juga semakin meriah dengan kesenian tradisi khas Bondowoso.
Inilah aksi pukul beduk yang dilakukan Bupati Bondowoso.
Dalam salah satu rangkaian Festival Muharram yang berlangsung di alun-alun Raden Bagus Asra Kironggo Kamis malam.
Ya, sebanyak 9 kegiatan mulai dari festival jazz hingga pagelaran tarian daerah.
Menyemarakan peringatan Tahun Baru 1439 Hijriah di Bondowoso.
Namun dari sekian acara yang paling menarik perhatian pengunjung adalah ajang festival kopi unggulan khas Ijen Raung.
Dan di kampung kopi ini, kopi Arabica racikan masing-masing barista bisa langsung dirasakan masyarakat luas.
Pengunjung bisa melihat langsung proses sangrai kopi hingga langsung menikmatinya.
Pemerintah Kabupaten Bondowoso sendiri menargetkan transaksi kopi daerahnya senilai 10 miliar rupiah.
Secara tematik tetap kita sajikan beberapa produk unggulan Kabupaten Bondowoso.
Khususnya kopi, botanik, dan juga batik khas Bondowoso.
Cuman bedanya pada tahun ini kita lebih mengintegrasikan keseluruhan produk-produk itu.
Selain dapat melihat bagaimana.
Cara pembuatan kopi, pengunjung festival juga bisa memilih aneka jenis kopi Nusantara dari berbagai daerah.